Pak, kok berhenti sih?
Maaf Mbak, ada mobil di depan, mobil.
Kemarin anaknya Nujin tuh dateng.
Tapi si Kicit kagak mau.
Saya kan nyari bini tuh.
Iya nggak? Jangan sampai malu-maluin.
Cucu gue juga kagak malu-maluin.
Udah, sekarang lo pergi aja berdua.
Ya udah kalau gitu gimana?
Ya, Be, kalau kita makan.
Lu tuh gimana sih?
Ngapain lo ngajakin orang tua?
Udah lu berdua aja.
Ada yang penting mau diomongin ya.
Iya bener juga, Mak.
Kita keluar ya. Ya.
Suruh lewat rumahnya si.
Biar orang-orang pada tahu.
Bisa geser nggak sedikit?
Nek belum ada omong-omongan itu gak boleh diceritain, Mak.
Nanti takutnya nggak jadi.
Lu tuh gak ngerti.
Ini permainan tingkat tinggi.
Mau Inyong dikasih tahu, Mak.
Ntar kepala lu koslet.
Pelan-pelan kalau bawa mobil, jangan gerasak rusuk lo.
Kalau gue mabuk lagi.
Supir kalau nggak dibilangin suka begitu, Neng.
Iya, bagus banget.
Eh, Manoid gak mungkin nyari asal-asalan buat cucunya.
Banget ya mobilnya ya. Selfie datang.
Eh.
Kok berhenti sih?
Ada mobil di depan mau belok. Ada selfie.
Neng Selfie.
Pak, jalan, Pak.
Kan lebih jauh.
Biar ngelewatin rumahnya si Andri.
Katanya begitu amat sih.
Kalau lagi manyun dia tambah seksi.
Abang jadi gak mau ninggalin kamu.
Pokoknya tenang aja.
Kalau kamu perlu apa-apa.
Nyampe ke rumah.
Abang orang banyak duit.
Ulang tahun teman Indri gimana?
Indri kan mesti kasih kado.
Karena nggak datang.
Tenang aja, Dri.
Coba tadi kalau aku ke Maxi Burger.
Yang harga berapa?
Belum tahu, Pak.
Belaga lupa aja, Ndri.
Ambil uangnya sebentar.
Anterin adek kamu.
Gue kagak mau ya lo main-main.
Main-main gimana sih, Nyak?
Hubungan gue sama keluarganya si Kicit itu baik.
Orang tuanya tuh orang yang terpandang.
Nih, denger ya.
Gue kasih tahu.
Kalau si Selvi tuh kagak mau sama si Kicit.
Tugas lo bujuk si Selvi sampai dia mau.
Kalau keluarganya si Kici tuh sampai tersinggung.
Kan lu berdua yang minta nyariin.
Beli kadonya yang murah aja ya.
Sisanya bisa buat beli bensin.
Buat gue besok.
Berangkat dulu ya, Ma.
Nanti ada jalan keluar.
Mobil calonnya Selfie.
Emak hebat ya.
Emak sengaja lemparin gosip biar Nuni.
Bahagia ya denger nama mantan.
Kenapa ya emak sengaja ngelempar gosip?
Biar Minah cerita terus tentang.
Gak usah sedih.
Akang gak suka dengernya.